Bukan tanpa alasan mengapa propaganda Rusia beberapa hari ini menjadi kata kunci populer di lini masa.
Yang pasti, propaganda Rusia mendadak jadi isu yang paling sering dicuitkan oleh warganet.
Usai pernyataan calon presiden petahana Joko Widodo saat berkampanye di Surabaya, Jawa Timur, Sabtu 2 Februari lalu.
Selang 2 hari, pernyataan Jokowi pun direspon Kedutaan Besar Rusia di Indonesia melalui akun Twitternya.
Rusia menyebutkan istilah propaganda Rusia direkayasa pada tahun 2016 di Amerika Serikat dalam rangka kampanye pemilu presiden.
Istilah ini sama sekali tidak berdasarkan pada realitas.
Rusia juga menegaskan tidak mencampuri proses elektoral di negara asing, termasuk Indonesia.